Gue rasa kita gak ada masalah deh.
Kalau emang ada salah paham, ya udah kita selesain aja baik-baik.
Emang gue ada salah apa sih sama lo?
Lo gak mau duel sama gue?
Gue ajar lo aja sekarang.
Bentar, gue cuma nanya apa salah gue sama lo?
Lo itu cewek paling berani yang nantang gue.
Awal kita datang suasana udah tegang, udah panas.
Pas mereka udah mulai nyolot, udah aja langsung kita.
Kita hajar aja mereka.
Terus kamu ikutan berantem, Beb?
Iyalah bebek, aku ikutan berantem, masa aku jualan cendol di sana.
Kamu lain kali itu jangan berantem, gak usah ngapain ikut-ikutan.
Nanti kalau babak belur terus giginya hilang satu gimana?
Coba kamu pikirin deh, Beb.
Lain kali kalau yang berantem kamu diem diem aja, liatin aja di belakang.
Terus anak-anak aja pada datang.
Tadi aku udah telepon Haikal loh, minta tolong sama dia.
Oh, jadi kamu yang teleponin Haikal?
Makasih ya, Bebep.
Sebenarnya sih bagus banget kamu telepon Haikal.
Sedangkan King Falcon rame-rame banget.
Bisa dikeroyokin abis kita bertiga.
Terus kamu menang?
Aku nggak tahu ternyata kamu ada mirip-mirip 11-12-nya sama Channing Tatum gitu jurus-jurusnya.
Channing Tatum sama aku mah lebih keren dan ganteng aku lah.
Gantengan dia sih, Beb.
Terus sekarang urusannya gimana?
Tapi kan gak mungkin selesai gitu aja kan.
Mereka pasti masih dendam sama kalian.
Ya enggak lah, Ray.
Tadi itu semua bisa bubar.
Mondi bakal duel satu lawan satu.
Sama dadakan.
Kamu mau duel sama Dhani, A?
Tapi aku emang gak punya pilihan lain.
Daripada harus berantem keroyokan kayak tadi.
Bikin makan banyak korban.
Lebih baik satu lawan satu.
Dan itu udah paling bener solusinya.
Lagian yang permasalahan kan cuma Dhani.
Pasukannya tinggal ikut ikut aja.
Tinggal iya ya aja.
Tapi mereka juga yang harus jadi korban.
Makanya udah sekalian aja.
Aku mau kasih pelajaran buat dia.
Raya kayaknya gak suka sama keputusan gue.
Udah, kamu jangan khawatir kayak gitu ya.
Semuanya bakal baik-baik aja kok.
Dia bukan lawan sembarangan, bro.
Gue juga tahu.
Gue juga harus banyak latihan lagi.
Lady itu juga jago berantem dia.
Dia jago banget berantemnya.
Gak kalah sama cowok.
Siapa pun orang itu.
Kayaknya bukan papi deh.
Lo ngapain sih di sini?
Dan dari mana lo dapet alamat apartemen gue?
Nemuin alamat rumah lo aja.
Tapi kalau lo mau nurutin apa perintah gue sih, gue pikir ulang lah.
saya pikir ulang lah
Bener juga ya, daripada gue langsung usir dia sekarang.
Mendingan gue dengerin dulu apa maunya dia.
Oke, sekarang mau lo apa?
Gue udah punya nomor telepon lo kan?
Kita akan berduel di atas ring.
Gila nih cewek. Dia juga udah tahu nomor telepon gue.
Tapi dengan satu syarat.
Ada cowok satu masuk dan ngalahin gue.
Gue gak mau ngeliat muka dia lagi.
Karena dia adalah tandingan bos gue.
Sampai dia kabur.
Anak buah gue akan cari dia.
Apa lagi sih?
Gue rasa kita gak harus deh.
Nyelesain masalah ini dengan kekerasan.
Karena lo satu-satunya cewek yang berani ngelawan.
Waduh, eh waduh.
Itu kayak cewek.
Cewek jahat itu lagi. Wah.
per turfle tentang suatu teman
Siap Surti teh siap tempur bantuin Non. Hah.
Gue rasa kita gak ada masalah deh.
Kalau emang ada salah paham, ya udah kita selesain aja baik-baik.
Emang gue ada salah apa sih sama lo?
Lo gak mau duel sama gue?
Gue ajar lo aja sekarang.
Bentar, gue cuma nanya apa salah gue sama lo?
Lo itu cewek paling berani yang nantang gue.
Bentar, bentar, bentar. Bentar dulu.
Gue minta maaf sama kejadian waktu itu.
Kita nggak perlu kan duel kayak gini?
Eh, please, kita gak usah duel kayak gini.
Kita selesain baik-baik.
Please kita selesaiin ini baik-baik aja ya.
Pakai tutup lagi.
Terus Surti ke mana ya?

Aduh. Surti tembak juga nih, Lip.
Udah capek ngos-ngosan.
Kayak nutup lagi.
Aduh, gak ngebayangin lantainya.
Naik turun, naik turun.
Ngeliatinnya juga udah kayak begini.
Kangen sama papa.
Salah denger gak?
Hah, tumben.
Papa gak pernah matiin handphonenya kok.